Oh ya, kalian tau gak sih? Jadi ada cerita lucu.
Ada teman kita itu pas selesai pelajaran keluar kelas, tau gak sih?
Dia tuh ternyata kepleset, lucu banget.
Itu lucu banget diliatin sama dosen kita juga.
Pasti diketawain anak satu kelas.
Iyalah pastinya.
Yaudah yuk, cabut yuk.
Kenapa sih lu, Ndra?
Ini pintu kok gak kekunci?
Jangan-jangan ada maling.
Nggak ada yang kehilangan.
Anak anak pasti udah duluan ke masjid.
Teringat tentang dirimu.
Udah rajin ibadah sekarang.
Kamu masih di sini?
Iya, mau sholat subuh kan?
Papa pikir udah duluan.
Enggak, Andri dari kamar mandi tadi.
Ah, pasti si Indra nih yang udah duluan ke masjid.
Hebat sekarang anak papa.
Kamu jangan kalah sama si Indra.
Lu masih di sini bukannya pulang.
Cewek mah gak usah dipikirin, Ra.
Wah, suara lu sampai habis-habisan serak begitu.
Iya, Pak RW.
Tadi waktu gue temenin, lu bilang gue abang.
Sekarang manggil Pak RW.
Lupa, Pak RW.
Duluan Pak RW ya.
Ini surat-suratnya juga nih.
Awasnya hati-hati jangan sampai hilang.
Di sini.
Tuh mobil kagak bakal ditahan.
Iya, gue tahu.
No di Pegadaian tuh teman-teman gue semuanya.
Gue udah pada kenal.
Nanti kalau sampai mobilnya ditahan.
Cari yang lain.
Gue dulu juga gitu.
Siapa sih orang yang gak malu gadein barang?
Pastiin ya, emasnya bisa ditebus lagi.
Nanti cari pegadaian yang bunganya paling kecil ya.
Semuanya tuh sama nih.
Udah lu tenang aja di rumah.
Bang, nggak ada salahnya si Tohir tukang tipu itu dicari lagi sampai ketemu. Kan lumayan, Bang. Jadi.
Emas ini bisa ditebusnya cepet. Ya. Iya nih, iya. Lu bawel amat sih. Ayo, cepet ya, biar cepat selesai. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Ngapain semalaman begadang di pos?
Biasa, Pak. Habis putus cinta.
Kamu tahu nggak?
Apa yang akan terjadi kalau pintu nggak dikunci?
Hal buruk bisa terjadi loh, Dra.
Yang lebih serem lagi, pembunuhan.
Iya nih, Kak Indra.
Orang lagi tidur, pintu nggak dikunci.
Kalau kenapa-napa gimana?
Besok-besok nggak usah bikin-bikin kayak gitu deh.
Kalau mau begadang di rumah.
Semalam juga maunya nggak ke pos, Ma.
Tapi orang-orang pada egois.
Baru juga nyanyi.
Gak ada orang satupun yang ngerti perasaan Indra.
Kak Indra tuh yang egois.
Terus terang semalam itu mau negor.
Tapi udah keduluan sama Indri sama Kak Andri.
dan kemudian guro selesai

Anak pro.
Belum.
guro setelah bangunan
Ngeng, patah.

tata satu tunggu seribu

Ada teman kita itu pas selesai pelajaran keluar kelas, tau gak sih dia tuh ternyata kepleset, lucu.
Itu lucu banget diliatin sama dosen kita juga.
Pasti diketawain anak satu kelas.
Iyalah pastinya.
Yaudah yuk, cabut yuk.
Kenapa sih lu, Ndra?
Tadi kaki gue kram.
Tuh kan sepatu gue jadi kotor kan?
Nanti gampang dibersihin.
Sorry, gue gak sengaja.
Aku ndak sabar, Beb.
Pasti nanti dede bayinya seneng banget.
Nanti kamu ceritain ke aku ya, Beb.
Iya, pasti Beb.